Dewan Pengurus Pusat Partai Kebangkitan Bangsa secara resmi menonaktifkan Edward Tanur.
Ayah dari tersangka pembunuhan perempuan di Basement Mall, Surabaya.
Edward dinonaktifkan dari anggota Komisi 4 DPR RI.
Hal ini disampaikan Sekjen DPP PKB Hasanuddin Wahid pada Minggu pagi.
Hasanuddin menyatakan PKB mengambil langkah ini agar Edward fokus pada penyelesaian kasus penganiayaan.
Yang menjerat putranya Gregorius Ronald.
Hasanuddin juga menegaskan bahwa PKB tidak akan melakukan intervensi hukum terhadap persoalan ini.
Gregorius merupakan tersangka penganiayaan terhadap pacarnya Dini Seta Afrianti.
Dini tewas dengan kondisi luka di bagian kepala dan patah tulang rusuk.
Saudara Edward Tanur dari seluruh tugasnya di semua komisi. Jadi dia kita tarik dari komisi, biar dia non komisi untuk menyelesaikan persoalan yang menimpa anaknya ini.
Kasus ini juga merembet pada sejumlah anggota kepolisian, dikutip dari detik.com.
Kuasa hukum korban akan melaporkan ex Kapolsek Laras Santri, Kompol Hakim.
Kanit Reskrim Polsek Lakar Santri Ibtu Samikan.
Serta Kasi Humas Polrestabes Surabaya AKP Haryoko yang dinilai tidak profesional.

Sek Lakarsantri menyatakan tidak ditemukan luka lebam dan korban meninggal karena sakit.